Seru ya, jadi kayak pertukaran budaya tapi melalui bahasa.
Nah, beberapa idol K-pop kerap mengcover lagu berbahasa Indonesia.
Begitu juga sebaliknya beberapa musisi kita, musisi Indonesia menyanyikan lagu dengan bahasa Korea.
Seperti yang berikut ini, ada Tiara Andini dan juga Arsi Widianto.
Langsung saja kita sapa Tiara Arsi, selamat malam.
Halo, oke, sambil Tiara sudah mendengar suara saya belum?
Oke, kayaknya Tiara masih siap-siap. Aku mau sapa ke Arsy dulu deh ya.
Alhamdulillah baik, sehat.
Jadi Tiara dan Arsy kenapa bahaya banget sih?
Seberapa bahayanya lagu ini sih sebenarnya?
Yang bilang akhir-akhir ini, ih bahaya banget ya nih Arti.
Gimana Sesi?
Kenapa akhirnya memilih Bahaya ini kemudian untuk dirilis dalam bahasa Korea?
Sebenarnya ini salah satu bentuk apresiasi buat teman-teman dari musisi-musisi hebat yang dari Korea, kan ada yang nge-cover lagu-lagu bahasa Indonesia.
Dan mungkin ini salah satu bentuk apresiasi kepada mereka untuk membuat lagu versi Korea.
Ya, walaupun nggak cuma dari Korea aja, tapi kemarin ada teman-teman dari Jepang pun.
Yang mengcover dan ada beberapa teman-teman yang dari Korea pun dari Cintanya Aku Diam-Diam.
Banyak yang cover dari bahasa Korea.
Jadi ini bentuk apresiasi kami buat mereka.
Sangat luar biasa.
Oke, kenapa memilih bahasa Korea?
Kenapa nggak bahasa Inggris aja yang paling common gitu atau mungkin paling mudah?
Karena lagi tren kali ya?
Oke, Arsy masih mendengar saya nggak?
Atau Tiara apakah juga sudah bergabung?

Arsy dan Tiara, coba kita akan coba lagi ya hubungi Arsy dan Tiara.
Tapi kalau misalnya kita lihat sebenarnya seru banget.
Bagaimana musisi musisi kita, musisi musisi Indonesia ini meng cover sejumlah lagu dalam bahasa Korea.
Pasti nggak mudah karena belajar bahasa Korea.
Saya juga ngalamin gitu ya, beda banget pastinya.
Nah, begitu juga kita patut mengapresiasi musisi-musisi.
Kemudian.
kemudian idol idol dari kota
Idol-idol dari Korea gitu ya.
Yang mereka semua itu mau untuk meng cover lagu berbahasa Indonesia.
Kayak misalnya ada lagunya Unmesh.
Terus kemudian bahkan salah satu lagunya Tiara Andini.
Yaitu Terlanjur Mencinta itu juga di cover oleh Rewuk gitu.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat sih.
Sebenarnya bagaimana musisi kemudian idol ini saling meng-cover lagu berbahasa asing Korea, Indonesia.
Begitu juga sebaliknya bagus ya. Jadi.
Ada pertukaran budaya tapi melalui bahasa.
Jadi saling belajar bahwa juga ini trennya masih besar banget.
Saya akan coba lagi mungkin apakah kita sudah tersambung dengan Arsy dan juga Tiara.
Oke, terputus ya tadi.
Sekarang udah aman ya.
Tiara udah gabung lagi belum?
Sudah, sudah, sudah.
Alhamdulillah sehat. Tiara sehat ya.
Tiara, tadi aku tanya sama Arsy.
Kenapa sih akhirnya memilih lagu Bahaya ini untuk dirilis dalam bahasa Korea?
Tiara sendiri berapa lama prosesnya meng cover lagu ini?
Belajar bahasa Korea dari awal sampai akhir.
Kalau dibilang belajar Korea, itu sebenarnya karena aku.
Suka Korea dari dulu, dari zaman aku SD kelas 5 sih.
Jadi emang sudah terbiasa mendengarkan lagu dengan berbahasa Korea gitu.
Jadi belajarnya sebenarnya dari semenjak aku suka itu, Kak, dari semenjak aku SD kelas 5 itu sampai sekarang.
Oke, jadi
Pada saat untuk belajar berbahasa Korea untuk rilis single aku itu jadi tantangan dan karena aku suka, jadi aku makin semangat gitu menjalaninya.
Oke, jadi kalau buat Tiara sih sebenarnya bukan hal baru ya.
Kalau buat Arsy gimana sih?
Berapa lama untuk ngafalin gitu kan susah nih saya ngebayangnya.
Karena apalagi ini dinyanyiin kan.
Lumayan seru sih proses pembelajaran.
Nah, kebetulan aku juga seneng banget Korea juga.
K-drama, dengerin lagu-lagu K-pop juga.
Jadi sebenarnya lumayan sering terdengar ucapannya, namun tentu butuh lumayan detail belajar.
Aku itu dari sampai rekaman belajar sekitar hampir, pokoknya hampir setengah tahun kok belajar detailnya kayak gitu dari artikulasinya.
Sama Tiara pun juga kita rekaman sampai beberapa kali mengulang sampai mencari titik maksimalnya, cuma ya kan kita orang Indonesia ya, jadi kita ya semaksimal kita lah.
Kalau soalnya nggak cuman artikulasi ya, bagaimana pemahaman kemudian penghayatannya. Jadi nggak asal nyanyiin kalimat-kalimat.
Tapi juga harus pas gitu ngeresep di pendengarnya.
Tiara, kalau misalnya kita ngelihat kan ya belum terlalu banyak, tapi adalah ya beberapa kita lihat bahwa misalnya musisi kita, musisi Indonesia itu mengcover lagu berbahasa Korea kayak Tiara dan Arsy.
Kemudian di luar pun sebaliknya, idol-idol Korea pun bahkan salah satunya ada Ryeowook yang juga mengcover lagunya Tiara ya, Telanjur Mencinta.
Gimana ngelihat idol kemudian musisi.
Lokal kita ini bisa saling meng cover lagu berbahasa asing?
Alhamdulillah, pasti aku sangat amat bersyukur karena aku tahu Super Junior juga dari lama. Mereka kan bisa dibilang idol K-pop legend ya. Dan sangat bersyukur sekali bisa di cover lagu aku sama salah satu member Super Junior gitu kan, yaitu Ryeowook Oppa.
Seneng banget pasti aku deg-degan awalnya nggak percaya gitu kan.
Karena apa, ah, lagu aku masa sih sampai orang Korea sih yang tahu, terus akhirnya benar udah bukan orang Korea lagi, kayak itu kan adalah idol pop gitu, dan kayak siapa sih yang nggak tahu Super Junior.
Jadi senang banget sih memang sekarang kan hubungan Indonesia Korea itu banyak sekali jalurnya gitu untuk saling kenal, untuk saling cover.
Nah, setelah lihat videonya Rewuk yang meng-cover lagu Tiara gimana?
Dulu kan aku pernah sempat ketemu di tahun 2018 kan di acara Asian Games. Dan itu ketemunya juga secara kebetulan gitu, sama-sama diundang di situ.
Dan ya di situ kan aku masih belum seperti ini ya, maksudnya aku masih belum dikenal orang dan sekarang alhamdulillah.
Perjalanan aku, lagu aku bisa di cover sama Ryeowook langsung.
Tapi aku nggak yakin sih dia bakal inget aku atau enggak waktu Asian Games kita pernah ketemu.
Kalau Arsy sendiri gimana sih melihat ini? Ya bisa dibilang ini tren, tapi tren yang positif ya.
Apakah mungkin seorang Arsy atau mungkin nanti Arsy dengan Tiara, kalau sekarang kan rilis lagu, mungkin bikin album atau mungkin.
In collaboration.
Berkolaborasi dengan K-Idol gitu?
Pasti seru banget sih, itu salah satu impian aku sih sejujurnya sih bisa berkolaborasi dengan idol yang keren-keren banget pastinya.
Karena aku juga banyak banget belajar dari mereka, kayak gimana caranya nyanyi pakai hati itu seperti apa.
Gimana caranya mereka menghasilkan yang terbaik yang mereka bisa, itu salah satu yang menginspirasi Arsy sih.
Kalau bisa mendapatkan.
Kesempatan untuk berkolaborasi sama mereka pastinya hal yang menarik banget dan seru banget, dan pasti aku bakal bersyukur banget sih kalau misalnya bisa berkolaborasi.
Aku juga bersyukur banget malam hari ini kalau mungkin aku bisa dapat kesempatan untuk dengerin Arsy dan Tiara dengan bahayanya, boleh nggak sedikit aja?
Kamu dulu, Ti.
Ini pakai yang Indonesia atau pakai versi bahasa Korea nih?
Yang Korea boleh.
Dong. Oke.
Igen.
이렇게 너무나 아픈데 이게.
Oh my love. 아마 너니 못하겠지 얼마나.
나는 네가 보고 싶은데 이젠.
아마 넌 이해 못하겠지. 이렇게 너무나 아픈데 이게.
음악이라 해.
Sarang Monggo for my love.
Sarange Choyo, terima kasih.
Arsy dan juga Tiara sukses selalu.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah-mudahan semakin sukses ya Arsy dan juga Tiara.
Selamat malam, sampai ketemu lagi.
Sebenarnya pengen ikutan nyanyi, tapi karena sadar diri kayak nggak mungkin ya.